Telapak kaki salah seorang calon haji asal Tuban, Jawa Timur diketahui melepuh sepulang dari Masjid Nabawi tanpa mengenakan alas kaki.
Saat ini cuaca di Tanah Suci cukup ekstrim, yakni lebih dari 42 derajat Celcius.
Calon haji ini diketahui pulang dari Masjid Nabawi ke hotel yang berjarak sekitar 400 meter tanpa mengenakan alas kaki karena sandal miliknya hilang.
Akibatnya telapak kakinya melepuh karena suhu udara mencapai 42 derajat Celcius.
Selasa siang, Sekretaris PPIH Embarkasi Surabaya Abdul Haris menyebut pihaknya sudah meminta jemaah haji menggunakan alas kaki karena suhu udara di Tanah Suci cukup ekstrim.
Saat ini calon haji tersebut sedang dirawat oleh tim kesehatan di Tanah Suci.
Kemarin sudah saya sampaikan bahwa jamaah harus membawa alas kaki yang tebal, yang kencang, yang terikat, dan tidak gampang lepas.
Apalagi sandal jepit, harus hati-hati ketika jalan, jangan sampai terinjak kemudian terlepas sandatnya.
Sehingga lepas juga alas kakinya.
Jadi kemarin itu saya sarankan jamaah ibu-ibu utamanya untuk memakai kaos kaki yang cukup tebal.
Sehingga ketika ada accident seperti itu, sandalnya terlepas, itu masih ada pelindung berikutnya.